Karena ia lebih fokus dengan kualitas material rumah yang digunakan pengembang.
Balik lagi kayak tadi Dokter Arini bilang.
Kemarin juga sempat agak rame di DPR, disebut-sebut ada dua komisi di DPR memperebutkan kementerian tersebut.
Namun kemarin ketika ingin keluar.
Jadi terima kasih timnas juga.
Mereka sudah membuat produk yang tidak semata-mata untuk bangsa Korea sendiri.
Nah, jangan kadang-kadang yang membuat ini menjadi beban mental, ada yang kita namanya social pressure.
Dan sebagian besar lingkungan di Australia sangat terbatas dengan air.
Tetapi kemudian spike lagi, naik lagi itu di minggu ketiga, itu kenaikannya bisa sampai 100% ya, 100.
Keretakan kabinet diduga dipicu oleh berbagai perbedaan pandangan terhadap kebijakan Presiden Jokowi.
Dia menjelaskan bagaimana virus tersebut telah berubah selama beberapa tahun terakhir.
Lawan Emil, tapi Emil Dardak gitu loh.
Karena kan belum ada yang divaksin ya sampai saat ini ya.
Berarti 10.000 kali 80.000 itu hampir 2 triliun.
Minimarket, terus tertangkap CCTV di
Boleh kan di PDIP ya Mas Umam ya?
Sang anak dibanting dengan keras.
Terus kalau misalkan memang tidak gerak juga, boleh langsung ke dokter kandungan untuk konsultasi.
Oke, Pak Tauhid, ini langsung saja kita bahas optimalisasi pajak dari kenaikan PPN yang 10% menjadi 12%, termasuk juga akan meliputi PPN bagi sembako.
Sedangkan kami untuk menempuh jarak 50 km hanya cukup ngecas yang wattnya tuh ongkosnya Rp2.200. Rp2.200.
Bisa dicalonkan sebagai capres atau cawapres.

Kemudian tapi belum besar, naik naik naik naik terus ya sampai puncaknya ya, puncaknya itu terjadi di minggu ketiga bulan Ramadan.
Yang terjadi demand yang turun tadi.
Jadi perlu diketahui bahwa awalnya anjing-anjing ini akan kirim ke wilayah Solo, wilayah Sragen.
Yang kedua, sesuai dengan asas peradilan agar cepat, kami mohon kepada Yang Mulia.
Kemudian di Eurozone 0,5%.
Bersama para sentono atau pengawal yang sudah menjemputnya. Sang Eyang bukanlah sembarang orang. Edi Mursalin merupakan salah satu keturunan.
Tidak kuantitatif dan melihat ini gitu.
Itu loh. Kok pertanyaan pertama gini, bukan.
Terakhir, Saudi juga sama.
Dawet istimewa karena ada topping durian yang melimpah, namanya es dawet durian Pak Slamet.
Even a family friend or a carer that's
Ya, masa seorang Mas Menteri tidak tahu ada usulan ini?
Adalah warga masyarakat masih lemahnya terkait dengan kesadaran untuk senantiasa menggunakan.